Sejumlah anak-anak pengidap kanker mewujudkan mimpinya menemani para idolanya memasuki lapangan dalam pertandingan terakhir Grup A Piala AFC U19 menghadapi Uni Emirat Arab.
Inilah wajah bahagia anak-anak kecil penderita kanker yang menjadi player escort di pertandingan Timnas U19.
Mereka adalah anak-anak yang tergabung dalam komunitas anak kanker Indonesia.
Mereka berhasil mewujudkan mimpinya untuk bertemu pemain-pemain timnas U19.
Ini adalah buah dari kerjasama antara komunitas alumni Sekolah Islam Al-Azhar Angkatan 89 atau disingkat Asia dengan PSSI.
Anak yang terpilih ini merupakan anak-anak yang memiliki kecintaan besar terhadap sepak bola.
Kita berdasarkan ini kesukaan mereka. Jadi anak 15 ini benar-benar menyukai sepak bola.
Komunitas ini berusaha untuk membantu anak-anak ini secara psikologis untuk mewujudkan keinginan-keinginan mereka agar mereka tetap bersemangat.
Kendati menderita penyakit kanker.